Saat ini saya sudah berada di dalam kereta LRT Jabodebek.
Di mana saya berkesempatan untuk bisa menaiki kereta ini dari stasiun Dukuh Atas sampai ke stasiun Jatimulyo
Dan bahkan saat ini posisinya saya sudah tiba di depo LRT Jabodebek yang berada di kawasan Bekasi Timur, Jawa Barat.
Nah, experience yang saya rasakan ketika menggunakan kereta LRT ini adalah speed rate yang dimiliki itu rata-rata sekitar 50 sampai dengan 100 km per jam.
Angka yang cukup cepat jika dibandingkan dengan KRL Commuter Line yang rata-rata ada di angka 80 km per jam.
Dan juga MRT Jakarta yang ada di angka 80 sampai dengan 90 km per jam.
Nah, total waktu tempuh dan juga jarak berbandingan yang saya tempuh dari stasiun Dukuh Atas sampai ke stasiun Jatimulya adalah sekitar 27,3 km.
Itu bisa saya tempuh dalam waktu sekitar 45 menit saja.
Di mana kalau misalnya dibandingkan dengan KRL sendiri dari Stasiun Sudirman sampai ke Stasiun Bekasi,
Membutuhkan waktu sekitar 60 menit.
Jadi ada selisih waktu sekitar 15 menit untuk bisa membandingkan antara.
LRT Jabodebek dan juga KRL sendiri.
Nah, untuk bagaimana ambience daripada LRT Jabodebek sendiri,
Di sini memang tidak begitu jauh dengan kereta-kereta pada umumnya seperti KRL dan juga MRT.
Sama-sama punya desain yang bisa ditempati oleh sejumlah penumpang untuk duduk dan juga berdiri.
Total untuk satu gerbong ada sekitar 32 tempat duduk bagi para penumpang.
Di mana beberapanya diprioritaskan bagi ibu hamil, lalu penyandang disabilitas.
Dan juga orang tua ataupun lansia.
Sedangkan untuk yang berdiri bisa sekitar 80 orang.
Nah, untuk dalam satu rangkaian sendiri, LRT Jabodebek ini memiliki sekitar 6 kereta ataupun 6 gerbong.
Di mana total penumpang yang bisa ditampung dalam waktu normal sekitar 740 penumpang.
Sedangkan di jam sibuk yaitu sekitar 1.308 penumpang.
Yaitu antara jam 5 pagi sampai dengan jam 10 pagi.
Sedangkan jam 10 sampai dengan jam 4 sore itu adalah jam normal.
Dan untuk pukul
4 sore sampai dengan pukul 8 malam dinyatakan sebagai jam sibuk lagi.
Di mana operasional ini sendiri akan dilakukan sejak pukul 5 pagi sampai dengan setengah 12 malam nanti.
Nah, berhubung saat ini masih uji coba,
Hanya saya dan juga media lain yang berkesempatan untuk mengikuti.
Bagaimana dengan masyarakat umum nantinya?
Nah, pihak dari PT KAI Divisi LRT Jabodebek mengatakan bahwa masyarakat nantinya akan memiliki kesempatan.
Untuk bisa merasakan LRT Jabodebek ini mulai tanggal 12 Juli sampai 15 Agustus 2020.
Mengikuti sejumlah persyaratan yang ada nantinya.
Pihak dari LRT Jabodebek akan mengunggah link pendaftaran yang bisa disebar melalui sosial media.
Dan nantinya bisa diikuti oleh masyarakat untuk melakukan pendaftaran.
Dan bisa langsung menggunakan kereta LRT ini dari stasiun-stasiun yang sudah ditentukan tentunya.
Dan karena memang ini masih masa uji coba nantinya bagi publik.
Masyarakat hanya akan dikenakan biaya sekitar Rp1 saja selama masa uji coba.
Sejak tanggal 12 Juli sampai 15 Agustus nanti.
Dan baru nanti tanggal 18 Agustus 2024.
Presiden RI Joko Widodo akan meresmikan LRT Jabodebek ini sendiri dan sudah mulai berlaku tarif.
Memang saat ini pihak dari LRT Jabodebek sendiri belum bisa mengkonfirmasi.
Berapa biaya yang nantinya akan dikenakan untuk para penumpang ketika menggunakan kereta ini untuk titik terjauh?
Tetapi diharapkan atau angka yang diestimasikan ada di angka sekitar Rp25.000.
Dan tentu nanti juga akan ada subsidi dari pihak Kementerian Perhubungan.

Memudahkan masyarakat menggunakan transportasi ini beralih dari transportasi pribadi ke transportasi umum seperti LRT.
Nah, saat ini saya sudah sampai di depo juga. Experience-nya adalah ketika saya menggunakan LRT ini,
Untuk kebisingan relnya itu tidak terdengar.
Jadi kalau misalnya kita menggunakan Commuter Line, ada suara sambungan antar rel, itu sangat terasa.
Tetapi untuk LRT ini tidak terasa.
Hanya saja suara hanya datang dari suara udara yang ada di luar.
Sehingga.
Tidak cukup mengganggu seperti itu.
Tapi kalau misalnya ada peredaman yang lebih baik lagi,
Mungkin itu bisa dipertimbangkan oleh LRT Jabodebek untuk perkembangan ke depannya.
Nah, selain itu juga untuk berdiri sudah disediakan beberapa pegangan yang cukup proper.
Bisa digunakan oleh masyarakat yang memang mampu kuat berdiri di sepanjang perjalanan.
Sedangkan untuk tempat duduk sendiri bisa dikatakan juga memiliki bahan yang cukup empuk.
Walaupun kalau saya pribadi ada sedikit gangguan di bagian punggung karena untuk sandaran punggungnya.
Tidak terlalu tinggi sehingga agak sedikit mengganjal di bagian belakang.
Tapi untuk alasnya sudah empuk.
Jika dibandingkan dengan MRT yang berbahan tempat duduk dari plastik atau polikarbonat,
Ini masih lebih baik seperti itu.
Dan kereta light rail transit atau LRT ini sendiri memang punya dimensi yang lebih kecil.
Jika dibandingkan dengan MRT yang bisa menampung sekitar 1.500 penumpang.
Dan juga komuter lain yang memiliki dimensi lebih besar bisa menampung sekitar 2.000 penumpang.
Nah, diharapkan masyarakat nantinya juga bisa mengikuti masa uji coba LRT ini.
Sejak tanggal 12 Juli sampai dengan 15 Agustus 2023 mendatang.
Dengan mengikuti prosedural yang ditentukan oleh pihak PT KAI sendiri.
Albi Pratama, Baramaestro, Bekasi, Jawa Barat.